Seorang pencuri motor di Singaparna, Tasikmalaya harus mendorong sepeda motor curian sampai rumah lantaran tidak bisa menghidupkan mesin motor.
Sementara di Bandung, seorang penjamret tertangkap karena tanpa sadar kabur ke halaman rumah dinas Pangdam Siliwangi.
Berikut kilas kriminal selengkapnya.
Aksi pencurian sepeda motor di Rumah Sakit SMC Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat, terekam kamera pengintai atau CCTV.
Pelaku bernama Jailani dengan santai membayar di loket parkir dan berdalih struk parkir hilang serta motor mogok.
Lucunya, pelaku yang tidak bisa menyalakan motor curian lalu mendorongnya sampai ke rumah sejauh belasan kilometer.
Polisi pun menangkap pelaku berdasarkan ciri fisik dan pakaian yang dikenakan pelaku.
Dua pria diciduk petugas Reserse Kriminal Polsekta Bandung Wetan setelah berupaya menjamret telepon genggam milik seorang pengendara motor di kawasan Gor Saparua, Bandung.
Polisi yang melintas di lokasi berupaya mengejar kedua pelaku.
Hingga sepeda motor pelaku menabrak trotoar di kawasan Taman Sari.
Pelaku MK yang panik berusaha melarikan diri dengan melompat pagar sebuah rumah yang ternyata merupakan rumah dinas Pangdam Siliwangi.
Pelaku pun kemudian dibekuk oleh tentara yang tengah bertugas jaga.
Polisi menangkap Aceng Yusuf, warga desa Legon Kulon, Kabupaten Subang, setelah buron selama beberapa hari.
Aceng adalah tersangka pembunuhan Muhammad Fari Ardian.
Pelaku menghabisi korban dengan memukul dan memenamkan korban ke Sungai Cipunagara.
Setelah itu, pelaku membawa kabur sepeda motor dan telepon genggam milik korban.
Dalam aksinya, pelaku mengajak dua teman sekolah korban untuk bekerja sama.